Lama juga ya nggak ketemu. Apa kabar, Wi? Saya baik, Pak. Bapak apa kabar? Baik. Begitu kejadiannya, Wi. Wow. Banyak sekali yang terjadi ya semenjak saya masuk dalam penjara.
Terus sekarang kamu gimana?
Selama ini, apa kamu bahagia, Wi?
Ya, mungkin emang sulit untuk dimengerti.
Tapi apa pun kesulitan yang sudah saya hadapi,
Selama saya ada Andre dan Sita di samping saya.
Saya juga senang sekali, Wi.
Karena yang terpenting bagi saya adalah kebahagiaan kamu.
Iya, Pak, makasih.
Saya juga senang ngelihat Bapak udah keluar dari penjara.
Semoga sekarang Bapak bisa menjalani hidup Bapak dengan benar.
Tentu, Wi. Tentu sekali.
Selama saya dalam penjara, banyak sekali perubahan dalam diri saya.
Sekarang ini saya siap dengan hidup baru, Wi.
Dengan pandangan dan tujuan yang baru.
Maya, ini airnya udah mau tumpah. Kamu tuh kenapa sih?
Jangan sentuh aku.
Aku bilang jangan.
Kamu berani pegang aku bunuh kamu.
Sekarang kamu taruh pisaunya. Kamu taruh.
Mendingan kamu pergi.
Iya.
Aku beresin kamar kamu.
Sekarang udah sore, sebaiknya saya pulang dulu ya, takut dicariin.
Ah, sebentar, Wi.
Nah, ini oleh-oleh buat keluarga kamu. Tapi yang ini khusus buat Andre.
Oh, buat Andre.
Ampun, Pak, sampai ngerepotin.
Nggak apa-apa, Wi. Terima kasih ya udah nemenin saya.
Iya, makasih juga ya, Pak. Assalamualaikum.
Jadi Tante Indi kayak begitu, Ma. Kok tega banget sih?
Makanya kita nggak usah deket-deket lagi deh sama mereka. Mereka hanya akan nyakitin kita, Kondre.
Bisa ya, Ma? Jahat banget.
Hah?
Kamu tebak deh.
Ini makanan dari siapa?
Dari siapa emang?
Jadi benar dia itu udah keluar dari penjara?
Iya, Andre, katanya dia udah siap memulai hidup baru.
Dan dia baik banget nih nitip makanan buat kita semua.
Malah katanya ada yang khusus buat kamu yang ini.
Khusus buat aku.
Kalau ini buat aku sama Mama sama Sita.
Tapi bisa ya buat aku sih.
Makanan kesukaan aku lagi.
Ya, namanya juga Bos Josh.
Sita? Sayang mau nggak?
eh sekarang aku nyemain ini nya
Aku